DPP PDI Perjuangan membantah partainya melakukan perlawanan atas proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
PDIP malah mengimbau agar mantan calegnya yang kini buron Harun Masiku segera menyerahkan diri ke KPK.
Koordinator Tim Hukum DPP PDI Perjuangan Wayan Sudirta menegaskan partainya tidak mengetahui keberadaan Harun Masiku.
Menurut Wayan, seharusnya yang berwenang mencari tahu keberadaan Harun adalah aparat penegak hukum.
Kita ini dalam rangka memperkuat KPK, bukan melawan KPK. PDI sama sekali tidak ada pikiran melawan KPK.
Karena KPK lahir kan ketika Bu Mega jadi presiden.
Tapi KPK dan semua pihak harus berhati-hati, jangan mau dihadapkan dengan PDI Perjuangan.
Lembaganya saling kita hormati, saling kita perkuat.
Ya, PDI Perjuangan langsung membentuk tim hukum pasca terseret dalam kasus OTT mantan komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Kehadiran Menkumham Yasona Lauli dalam konvers tim hukum pun ini menuai kritikan.
Sementara fakta lain soal keberadaan kader PDI Perjuangan Harun Masiku mulai terungkap lewat rekaman CCTV bandara yang didapat.
Untuk apa sebetulnya tim hukum yang dibentuk oleh PDI Perjuangan?
Dan kejanggalan apa yang muncul pasca OTT Wahyu Setiawan?
Kita akan bahas dan juga kita cari benang merahnya pada malam hari ini.
Saya sudah hadir di studio.
Ada tiga narasumber di.
Studio malam hari ini.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Teguh Samudra, anggota tim khusus PD Perjuangan.
Tim hukum PD Perjuangan.
Selamat malam Mas Pak Teguh.
selamat malam pak
Terima kasih Pak sudah hadir malam hari ini.
Dan di tengah sudah ada Mas Budi Setiarso, pemimpin redaksi Koran Tempo.
Selamat malam, Mas Budi.
selamat malam mbak
Dan sudah ada Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik dari ICW.
selamat malam bang donal
Terima kasih sudah hadir di layar demokrasi malam hari ini.
Saya langsung ke Pak Teguh Samudera.
Ada tim hukum ya yang dibentuk oleh PD Perjuangan setelah kemudian terseret dalam kasus OTT Wahyu Setiawan.
Apa sebetulnya yang ingin dibuktikan oleh tim hukum ini?
Kalau memang tidak upaya dalam.
Kalau memang bukan dalam upaya melawan ya ini.
Apa yang ingin dibuktikan sebetulnya Pak?
Ya, kita pada umumnya kan setiap orang kan sekarang sadar hukum kan.
Apalagi ini partai politik.
Partai politik yang concern dalam penegakan hukum.
Sekarang dibawa bawa seolah olah ada hal hal yang.
Sangat negatif untuk partai itu sendiri.
Sehingga dibentuk tim hukum karena menyangkut masalah hukum.
Yang negatifnya apa?
Contohnya, tahu-tahu ada orang datang yang mengaku dari KPK.
Mau menggeledah atau mau apa gitu.
Nah, ditanya ada suratnya enggak? Enggak ada.
Nah, itu kan sangat merugikan.
Tahu-tahu siang mau datang, nggak datang.
Wartawan banyak banget datang.
Beritalah seperti itu.
Nah, itu kan merugikan.
Ini kan menyangkut masalah hukum.
Masalah hukumnya apa? Ditanya lagi.
Orang belum jelas sudah diberitakan.
Katanya diobok-obok.
Ada barang yang disita dari dalam.
Dan seterusnya, macam-macam.
Si A, si B tersangka.
Si A, si B orangnya ini orang itu.
Nah, ini kan harus dibuktikan dulu.
Bagus seperti itu.
Jadi diperlukan tim hukum.
Kita jadi tampil di situ.
Bahwa kemudian belakangan ini gencar safari ke sejumlah lembaga.
Ini tujuannya apa? Apa yang ingin dicari, Pak?
Nah, advokat kan sudah tahu apa yang harus dijalankan.
Saya sebagai orang advokat kalau menangani perkara.
Begitu diserahin perkara, saya harus melakukan legal audit dulu.
Legal audit adalah mengumpulkan, melakukan audit terhadap.
Apa-apa yang terjadi terhadap klien kita.
Jadi kita melakukan audit.
Ini apa sih?
Oh, siapa yang melakukan?
Katanya ngaku dari KPK.
Kita datang ke Dewan Pengawas KPK.
Kemudian apalagi?
Oh, ini ada berita-berita dari media massa.
Kita datang ke Dewan Pers.
Kemudian ada nggak dari tindak pidana dari perbuatan itu?
Itu semuanya dalam rangka legal audit supaya langkah kami tidak keliru.
Oke, tapi memang awalnya karena merasa partai ini dirugikan.
Lalu kemudian akhirnya membentuk tim hukum.
Sehingga melakukan safari belakangan ini, begitu Pak Teguh?
Itu sebenarnya bukan safari, itu orang aja berpendapat seperti itu.
Kita melakukan legal audit itu harus datang ke mana mana yang hubungannya masalah itu.
PDIP bukan lagi merasa dirugikan.
Ini kita berkeyakinan mesti ada framing politik.
Oke, tapi kan kadernya memang kader PDI Perjuangan ditangkap.
Tidak ada masalah.
Jika ditangkap silakan ditangkap.
Yang mana kader PDI?
Harusnya kalau menyangkut masalah hukum.
Nggak perlu dibuat melebar yang enggak enggak.
Tapi kan justru asik dibuat melebar enggak.
Kita tampil di sini kan.
kalau nggak kan nggak nyampil di sini kan
Jadi biarkan saja.
Tapi kita dari sisi hukum.
Akan kita lihat apakah perbuatan itu benar atau tidak.
Kalau tidak, apa konsekuensi hukumnya?
Itu tanggung jawab kami.
Saya ke Mas Budi kalau begitu.
Mas Budi, ini Tempo juga membuat pemberitaan dan juga penelusuran tersendiri begitu.
Fakta fakta apa sebetulnya yang ditemukan oleh Tempo terkait dengan pasca OTT Wahyu Setiawan ini?
Oke, yang pertama mungkin saya sedikit menanggapi Pak Teguh ya.
Jadi yang dilakukan tadi kan sebenarnya tidak semata mata usaha hukum.
Sebenarnya kalau hukum kan ada di ruang pengadilan.
Yang dilakukan adalah perang opini.
Ini sebuah perang yang sangat all out gitu ya.
Misalnya mengubah yang tadinya penyuapan menjadi katanya korban pemerasan.
Dan banyak lagi lah yang mencoba diputar.
Nah, termasuk keberadaan Harun Masiku.
Harun ini adalah seorang caleg dari PDIP yang memang berusaha masuk ke dalam DPR.
Karena dia calon perolehan suara nomor 5.
Yang berhak nomor dua.
Nah, dia dengan saya kira dengan bantuan DPP juga untuk berusaha masuk ke DPR dan menggunakan dugaan.
Yang kemudian terlibat dalam dugaan suap.
Nah, ini Arun disebutkan kan ada di luar negeri.
Katanya tanggal 6 pergi dan belum kembali.
Nah, kita ingin membuktikan bahwa informasi itu keliru gitu.
Karena kita mendapatkan informasi sebelumnya bahwa tanggal 8 itu Harun ada di Indonesia.
Dia bahkan lari ke PT IKA bersama mungkin sekjennya Pak Teguh juga.
Dalam usaha melakukan perlindungan ketika ada OTT KPK.
Nah, ini kan sebuah informasi yang harus disambungkan.
Ini betul di Indonesia atau memang sudah keluar negeri.
Artinya ada yang janggal memang yang.
Ada yang janggal.
Temukan. Nah, kemudian kita menelusuri berbagai dokumen, berbagai faktor-faktor yang bisa kita membuktikan bahwa ada di Jakarta.
Nah, salah satu yang kita dapatkan adalah informasi tentang manifest pesawat.
Dan CCTV sebetulnya ya?
Yang pertama manifest pesawat.
Dia ada di penerbangan tanggal.
7. Jadi dia pergi tanggal 6, tanggal 7 sudah kembali ke Jakarta.
Tanggal 8 ada OTT.
Nah, ini kan informasi yang pertama yang membuktikan bahwa pernyataan pernyataan yang disebutkan oleh.
Apa namanya, hampir semua pejabat ada.
Pak Menteri Yasona mengatakan sampai sekarang dia masih di luar negeri.
Bahkan ketua KPK mengatakan dia sampai sekarang masih di luar negeri.
Nah, ini kan sebuah kejanggalan.
Ada apa seorang caleg yang diduga terlibat dalam penyuapan kok keberadaannya disembunyikan, dikaburkan.
Nah, ini yang kemudian kita buktikan dalam liputannya.
Kita kemudian tampilkan dalam koran Tempo di sini kita mendapatkan informasi bahwa dia tanggal 7.
Menggunakan batik Air, dia sudah kembali ke Indonesia.
Kita juga ada gambarnya ini sebetulnya ya.
Pak Teguh dan Bang Donald juga boleh sekalian lihat. Ini adalah gambar CCTV yang didapatkan oleh Tempo.
Jadi dari kesimpulan itu akhirnya yang disimpulkan oleh Tempo adalah bahwa apa yang disampaikan tidak sesuai dengan fakta yang ada begitu?
Jadi apa yang disampaikan oleh para pejabat kita, sayangnya bahkan pejabat penegak hukum kita, ini mengaburkan fakta yang sebenarnya sangat mudah dibuktikan.
Kalau imigrasi ini kan di bawahnya Pak Yasona. Dan kenapa dia tidak bisa membuktikan?
Dan CCTV ini adalah sebuah bukti yang sangat nyata bagaimana klaim-klaim itu bisa kita.
Sebelum saya ke Bang Donald, Pak Teguh ada ingin ditanggapi ini soal perang opini sebetulnya yang dilakukan oleh PDI Perjuangan. Karena kan hukumnya sudah Ya, perang.
Perang opini kan menurut pers ya, menurut Tempo. Buat kita enggak kok. Kalau kita hukum faktanya apa, ya alat buktinya apa, itu yang kita gunakan.
Misalnya ada pemberitaan seperti ini, kita audit nanti dari sisi hukumnya.
Kemudian harusnya mengerti dong 165 KUH pidana itu apa. Kalau tahu gitu langsung laporkan kepada aparat penegak hukum supaya dilakukan penangkapan, penindakan.
Itu hukumnya begitu.
Nggak bisa terus opini harus diberitakan, nggak.
Kita nggak laku, berita-berita itu dalam hukum nggak laku karena harus diaudit lagi.
Nah, sebelum ada audit forensik yang misalnya kalau nanti sampai perkara pidana atau perkara perdata, nanti kita melakukan audit tersendiri gitu.
apakah ajin benar tidak
Yang antara penyuapan atau pemerasan itu kan sebenarnya harusnya di pengadilan.
Bukan di Oh tidak, advokat itu kerjanya begitu ada masalah seperti itu melakukan legal audit.
Nanti diterapkan kalau pidana unsur-unsurnya masuk mana.
Perdata melawan hukumnya apa?
Berita-berita ini ada pidananya enggak, ada perdatanya enggak, ada delik persnya atau tidak.
Itu kita lakukan semuanya.
Tidak semata-mata hukum di pengadilan.
Orang lain awam tahunya cuma hukum seperti pengadilan. Bukan.
Bang Donald, soal penyuapan, pemerasan, dan kemudian pembentukan tim hukum dari PDI Perjuangan, bagaimana ICW melihat soal itu?
tapi dijawabkan nanti bang donal
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Sana.
Ya, Anda kembali di Layar Demokrasi masih bersama saya Rehat Sirait dan juga ada Pak Teguh Samudra, Bang Donald Faris dan juga Mas Budi Setiarso.
Bang Donald, jadi Anda melihat sebetulnya ketika kemudian PD Perjuangan.
Ini membentuk tim hukum.
Ada safari dilakukan.
Kemudian merasa bahwa ada yang janggal.
Anda melihatnya bagaimana sebetulnya dalam proses hukum setelah OTT Wahyu Setiawan?
Secara normatif kalau dikaitkan dengan pembentukan tim hukum.
Bicara dalam tataran normatif itu kan boleh saja dan biasa saja, sah sah saja.
Sepanjang ukurannya proporsional.
Yang cenderung saya lihat respon dari PDIP beberapa waktu belakangan, khususnya dari tim hukum, agak cenderung tidak proporsional.
Misalkan saja komposisi adanya Menteri Hukum dan HAM di situ.
Ada benturan kepentingan yang sangat besar kalau kita lihat hierarki organisasi.
Sekarang salah satu perdebatan yang mengemuka di publik adalah, Mas Reinhardt, ke mana Harun Masiku?
Tempo mencoba menggali petunjuk hukum.
Jadi bukan opini itu.
Petunjuk hukum bahwa diduga yang bersangkutan sedang berada di Indonesia saat sekarang ini.
Atau sudah pulang ke Indonesia sejak di Singapura.
Ada benturan kepentingan di sini kalau kita lihat.
Pak Yasona sebagai orang Menteri Hukum dan HAM.
Direkturat Jenderal Imigrasi adalah dirjen yang berada di bawah struktur beliau secara hukum.
Nah, saya tidak mau bersangka apa-apa.
Tapi kalau ada fakta hukum yang menunjukkan bahwa ada segelintir orang di Kementerian Hukum dan HAM itu berbohong atas fakta hukum yang ada.
Undang-undang keimigrasian mengatur ancaman hukum pidana 5 tahun.
Bagi orang yang memalsukan identitas perjalanan dari dan keluar dari Indonesia.
Untuk tujuan tertentu dan dilakukan secara melawan hukum.
Ada ancaman hukuman selama 5 tahun dalam undang-undang keimigrasian untuk itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, apakah ini terjadi perang opini? Tidak sah kalau Mas Budi Setiarso atau Mas Buset beranggapan demikian.
Karena begini, apa yang ditunjukkan media dalam proses investigasi yang sedang berjalan hari ini.
Kan semuanya tidak bisa dibantah dengan argumentasi secara hukum.
Tadi Pak Teguh baru menjawab secara normatif.
Bagaimana dengan foto yang ditampilkan Tempo dalam liputan khususnya?
Beliau menjawab, kami akan melakukan legal audit. Legal audit.
Yang saya maksud adalah belum ada counter hukum dari DPP PDIP sendiri atas itu.
Karena memang tim, saya tidak tahu apakah tim disuplai dengan informasi yang benar benar utuh dari tim PDIP itu sendiri.
Dan termasuk kalau kita bicara soal opini publik hari ini.
Saya juga membaca, bukan Pak Teguh.
Beberapa politisi PDIP yang menyatakan bahwa ini pemerasan.
Justru semakin kabur kalau ditarik ke pemerasan.
Pasal 368 ayat 1 KUHP.
Pemerasan itu ada unsur ancaman dan upaya paksa atas tindakan sehingga dilakukan pemerasan.
Lo yang aktif kok orang PDIP dalam hal ini sekjen melakukan gugatan hukum.
Tiga kali bersurat kepada KPU.
Dan kemudian memberikan sesuatu kepada penyelenggara negara.
Sehingga justru semakin mengaburkan esensi hukumnya.
Ketika justru argumentasi argumentasi yang dibangun kepada publik.
Itu adalah dianggap dan diklaim berdasarkan argumentasi hukum.
Justru kalau ditarik ke pemberantasan itu semakin merugikan argumentasi.
Jadi yang disimpulkan ICW ketika kemudian ada keberadaan tim hukum ini terlepas dari pandangan normatifnya ya.
Bahwa kemudian di situ ada dibidani oleh Menkumham dan sebagainya.
Ini apa sebetulnya, intervensi kah atau apa?
Saya lihat ada beberapa hal yang tidak proporsional.
Orang di dalamnya. Pak Teguh kan lawyer biasa saja menurut saya di situ.
Yang menjadi disoroti kita adalah seorang Menteri Hukum dan HAM.
Yang disoroti juga akhirnya, ini seorang memberi pesan, presiden juga mengamini apa yang dilakukan oleh seorang Yasona Lawli.
Karena sulit mencari argumentasi mana beliau berseragam seorang PDIP, mana beliau berseragam sebagai Menteri Hukum dan HAM.
Tidak bisa hanya dengan mengganti baju saja.
Karena atribusi jabatan itu melekat kapan pun.
Ini yang menurut saya menjadi dilematis.
Seolah olah presiden mengamini.
Sekarang muncul tuntutan.
Bahwa ganti Yasona Lawli.
Saya termasuk orang yang tidak yakin Jokowi akan mengganti Yasonna Laoly atas bergabungnya.
Toh presiden sangat menyayangi Yasona Lawli dengan berhasilnya beliau merevisi undang-undang KPK.
Jadi beliau cinta dengan apa yang sudah dilakukan oleh Yasona Lawli.
Kita dengarkan apa kemudian Pak Teguh menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Bang Donald.
Pak Teguh, bagaimana? Ini soal kemudian apa argumentasi hukumnya?
Soal keberadaan Harun Masiku.
Sampai kemudian tim ini yang kemudian menuai kritikan sebetulnya.
Dianggap ini sebagai bentuk serangan.
Serangan balik sebetulnya, bagaimana Pak Teguh?
Kita PDIP atau PDI Perjuangan itu nggak pernah menyerang balik.
Siapa, kita nggak punya lawan dalam hal ini kan.
Kita ingin mengontrol benar supaya kalau punya aparat penegak hukum misalnya.
Itu bertindak dan benar tentu hukum acara.
Misalnya orang menganggap lawan KPK, bukan.
Siapa tuh ada oknum KPK yang tidak benar.
Contohnya. Kemudian misalnya Tempo dapat berita seperti itu.
165 kan mewajibkan setiap warga negara kalau ada kejahatan apa.
Berikan kepada aparat penegak hukum supaya ditangkap.
Lebih enak seperti itu kan.
Kemudian sekarang tim dibentuk.
Tadi udah jelaskan.
Setiap orang yang kena masalah hukumannya boleh membentuk tim hukum.
Apalagi ini partai.
Kemudian ketua tim misalnya Pak Yasona yang kebetulan menteri.
Kalau memang dia menteri tapi juga kedudukannya di DPP sebagai ketua bidang hukum.
Rawan konflik kepentingan tadi katakan oleh Bang Donald bagaimana?
Orang lain menilai seperti itu.
Kalau di integritasnya masih diperagukan.
Integritasnya seorang menteri kan nggak diragukan lagi.
Kalau memang merawan penyalahgunaan wewenang misalnya.
Kita nggak malam mengumumkannya.
Toh itu malam di luar jam kerja.
Terus dia hanya mengumumkan aja dibentuk tim hukum ini orang anggotanya dan sebagainya.
Orang lain cuma nggak terima aja.
Kok seperti itu sih?
Karena framingnya udah jelas sama ngomong ini framing politik untuk melawan elektoral dia daripada PDIP.
Jadi ini adalah framing politik sebetulnya.
Nah, itulah yang kita sebut. Menyadari.
Logikanya bukan logika.
Tapi sudah dianggap framing politik.
Justru kita melakukan legal audit itu adalah supaya kembali ke jalan hukum.
Orang lain melihat ke sana.
Pak, ini kan konflik.
Kepentingannya sudah tampak ketika Pak Yasona berkali kali mengatakan Harun Masiku masih di luar negeri.
Padahal secara pejabat yang berwenang dalam imigrasi kan Pak Yasona.
Ini gampang sekali sebenarnya memerintahkan imigrasi.
Cek tanggal.
Sekarang dicek aja benar nggak sih di luar negeri atau di Indonesia.
Tunjukkan dong kebenarannya.
Kalau misalnya Tempo udah tahu.
Kalau tidak ada catatan imigrasi masuk.
Sementara sudah pasti ada CCTV-nya, ada manifest pesawatnya.
Dia sudah dikeluarkan.
Berarti yang bermasalah imigrasi kita. Dan.
Itu tanggung jawab Pak Zazilul. Terlepas silahkan saja.
Tunjukkan aja kepada aparat penegak hukum.
Ini nggak benar bawa ke Mabes dan sebagainya.
Terus jelek-jelekan orang.
Kan nggak boleh juga Nah, soal keberadaan Harun Masiku.
Kita tidak menjelekkan orang, Pak.
Berkesimpulan seperti itu kan nggak pantas.
Dari apa yang kemudian pemberitaan dari Tempo begitu maksud Anda?
ini soal keberadaan harun masiku
Mas Budi kita tahan dulu.
Kita coba dengarkan apa kata Ketua KPK Pak Firly soal bagaimana kemudian keberadaan dari kader PDI Perjuangan Harun Masiku.
Saya tidak ingin mengomentari pendapat Tempo.
Kalau pendapat Tempo silakan Mbak tanya dengan Tempo.
Upaya KPK pertama kita sejak dilakukan pemeriksaan terhadap seluruh saksi dan tersangka yang sudah dilakukan penahanan.
Kita pertama sudah menerbitkan surat perintah penahanan dan pencarian terhadap Yosua Bagato sudah dilakukan.
Kalau saya sudah tahu, saya tangkap pasti.
Kalau Mbak tahu pun kasih tahu saya, saya tangkap.
maka saya tanyakan langsung kalau begitu kan mas budi
Bagaimana Mas Budi soal keberadaan Harun Masiku tadi ada dijanjikan oleh Ketua KPK bahwa kalau dia tahu pasti akan dia tangkap.
Ya, tentu saja Tempo tidak memiliki perangkat untuk mengikuti dia sampai ke mana pun gitu ya.
Tapi yang jelas kan ini ada satu klaim atau satu statement dari semua pejabat, Pak.
Pak Firly tadi juga mengatakan dia masih di luar negeri dan akan berkoordinasi dengan kepolisian untuk mengejar atau meminta bantuan katakanlah Interpol gitu ya.
Pak Yasona juga bilang yang seperti itu.
Lalu kita bisa membuktikan sebaliknya.
Tadi tanggal 7 pukul 17 waktu Indonesia Barat ada pesawat Batik Air.
Dia duduk di 3D, sudah tertangkap CCTV juga.
Artinya sudah ada di Indonesia.
Tanggal 8 ketika OTT KPK.
Yang dugaan suap terhadap anggota KPU itu ya dia ada di Indonesia.
Berbeda dengan klaim para pejabat kita.
Kan sebenarnya tugas jurnalistik kan di situ.
Kita tidak punya kewajiban.
Suri sampai sejauh mana begitu ya?
Kita tidak punya kewajiban untuk menangkap orang atau melaporkan keberadaan seseorang.
Karena ini kan kejadiannya sudah lalu.
Kita bisa melihat ini tanggal 7 Januari.
Bagaimana kita bisa mengatakan bahwa ini kalau dia ada di mana harus dilaporkan.
Ini tanggal 7 loh, OTT tanggal 8 dan kita sekarang tanggal
Bagaimana kita bisa mengatakan bahwa ini Pak Harun ada di mana dan sebagainya.
Justru tugas kita adalah ini loh Pak.
Menunjukkan ini ada di Indonesia.
Tolong segera perangkatkan.
Bukan malah melindungi dan mengatakan dia ada di luar negeri.
Artinya keseriusan dari KPK juga sekarang menjadi pertanyaan begitu.
Itu justru harusnya dilakukan oleh KPK.
Karena kekuatan KPK itu bukan di KPK sendiri, tapi dukungan publik.
Kalau dukungan publiknya hilang karena mungkin tidak serius.
Atau dia menutup nutup.
Fakta yang seharusnya diselidiki.
Nah, itu kekuatan KPK itu akan runtuh karena kepercayaan publik jadi hilang.
Oke, oke. Saya ke Bang Donald.
Anda melihat bagaimana kemudian kinerja KPK dalam membongkar kasus ini?
Apakah cukup serius seperti yang dikatakan oleh Pak Firly bahwa kalau kita tahu saya tangkap langsung?
Bagaimana menurut Anda?
Saya kebetulan sudah 4 periode bisa menyimak bagaimana kerja kerja KPK secara kelembagaan.
Tapi problem hari ini kita tidak menemukan problem KPK secara kelembagaan.
Tapi yang terjadi justru secara level pimpinan.
Itu dua hal yang berbeda loh.
Saya menangkap ada keseriusan di level penyelidik dan penyidik untuk mengejar intelektual dader di dalam kasus ini.
Tapi pada titik yang berbeda, saya tidak menangkap ada sinyalemen keseriusan dari pimpinan KPK untuk membongkar itu.
Masih berdebat pada tataran apakah Harun Masiku ada di Indonesia atau tidak.
Poin saya adalah seharusnya kalau ada petunjuk yang demikian.
Jawaban jawaban pimpinan KPK yang dulu dulu saya simak.
Kita mengapresiasi temuan ini.
Dan kami akan segera mencari tahu di mana keberadaan yang bersangkutan.
Tapi ada kesan ignore atas informasi tadi.
Saya menangkap kesan itu.
Mudah-mudahan saya tidak salah.
Dan saya semakin agak risih dengan apa yang terjadi beberapa hari ini.
Melihat pimpinan KPK masih sibuk bersafari ke mana-mana.
Malam ini pimpinan KPK masak nasi goreng di tengah pencarian Harun Masiku.
Atau penyidik KPK Novel Baswedan yang sedang dioperasi di Singapura.
Tapi pimpinan KPK justru melakukan aktivitas aktivitas yang tidak berkontribusi positif atas kelembagaan KPK secara organisasi.
Tapi sudahlah, itu passion dia barangkali.
Ada juga yang bikin lagu, itu passion dia juga barangkali. Tapi problemnya Indonesia Rumah Kita.
Iya. Jadi problemnya menurut saya adalah bagaimana atensi kita.
Saya mencoba memisahkan dan melakukan dikotomi hari ini.
Pasca KPK di take over oleh Presiden Jokowi.
Dikotomi dalam artian kita memisahkan mana antara.
KPK secara organisasi, penyelidik dan penyidik KPK secara organ di dalam KPK.
Dan pimpinan KPK selaku pimpinan atau manajemen organisasi KPK.
Yang saya lihat adalah bottleneck atau sumbatannya justru ada pimpinan KPK itu sendiri.
Mulai tadi problemnya banyak informasi.
Dan justru beberapa hari ini kan kalau kita lihat Pak Firly tidak pernah muncul di dalam kasus ini.
Menurut saya memang ada problem sesuatu di level pimpinan.
Sekali lagi, di level pimpinan, bukan di level KPK secara organisasi.
Oke, baik. Nah, Pak Teguh, dalam proses hukum ini sebetulnya kan setelah kemudian melakukan safari.
Tapi kemudian tadi ada temuan temuan begitu yang didapatkan oleh Tempo.
Nah, tim hukum ini kemudian apa goal yang ingin didapat sebetulnya dalam proses OTT pasca Wahyu Setiawan?
Apakah kemudian hanya untuk menghapus framing framing itu?
Atau ada tujuan yang lain sebetulnya?
Tapi dijawabnya nanti Pak Teguh, kita bahas saja.
Segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali bersama kami di Layar Demokrasi. Saya langsung ke Pak Teguh kalau begitu.
Pak Teguh, ada pertemuan kan yang dilakukan oleh
Tim hukum dengan selain Dewan Pers ada juga dengan Dewan Pengawas dan lain sebagainya.
Nah, yang kecurigaan yang tadi disampaikan oleh Bang Donald soal ada intervensi dan sebagainya.
Ini ketika di safari dilakukan ini untuk apa sebetulnya sih?
Pertama kan saya jelaskan untuk legal audit. Saya dengan teman-teman yang megang perkara kan nggak boleh asal-asalan tuh.
Atau main hantem kromot seperti orang lain.
Contoh berita Tempo, berita itu kan nggak bisa dijadikan sebagai alat bukti. Berita ini nggak bisa dijadikan alat bukti ya.
Kita harus melakukan audit.
Terus kemudian pendapat siapa kita audit semuanya.
Supaya kita supaya tidak salah langkah, kita ke sana kemari.
Setelah itu kita akan mendapat legal opinion nih.
Akan membuat legal opinion. Setelah legal opinion kita berikan kepada DPP, baru kita legal action.
Legal actionnya apa yang mau disetujui? Kita tunjukkan nih daftar dari A sampai Z apa yang lakukan.
Prioritas yang mana? Nanti kita tawarkan.
Sudah ada belum itu?
Ini baru mau legal opinion.
Setelah legal opinion baru kita akan menunjukkan legal actionnya apa.
Contohnya kan kita udah tahu nih berita-berita apa yang nggak.
Kemudian ada tindak pidana enggak, ada perdatannya enggak.
Kemudian tindakan orang yang mengaku dari KPK, si A, si B benar tidak, udah kita laporkan.
Nah, nanti kita memberikan masukan atau bukti bukti lain saat kita diundang sebagai saksi atau memberikan keterangan apa.
Ke Dewan Pers juga sama.
Nanti akan menunjukkan nih berita-berita kayak bener nggak.
Sesuai dengan jurnalistik atau tidak gitu.
Ada buat covernya ada nggak?
Nggak ada konfirmasi diberitakan dari tweet dikutip gitu aja, boleh nggak?
Sebagai sumber berita. Beliau tahu nih semuanya.
Sampai terkesan sangat tidak terima begitu, Pak Teguh.
Seolah-olah sangat marah Partai Banteng ini ketika kemudian pasca OTT Wahyu Setiawan ini pemberitaan mulai muncul ke media kan?
Loh, sekarang mau nggak seseorang harga dirinya atau kredibilitasnya dijelek-jelekin sama orang lain? Oke.
Boleh nggak? Bapak setuju nggak? Nah, itu satu. Kemudian setelah itu semuanya kita misalnya udah ke Mabes Polri.
Pidananya seperti ini. Boleh nggak kami melapor seperti ini? Kita kan nggak mau salah langkah, nanti ditertawakan lagi.
Jadi mengecek ke semua tempat dulu begitu?
Bukan ngecek, kita mengkonfirmasi.
Kita ingin tahu bagaimana menurut yang ahli di bidangnya, seperti itu.
Nah, baru kita akan jalan. Karena berita itu di dalam hukum tidak menjadi alat bukti yang sah.
Misalnya ada pun kita nanti akan minta supaya di forensik oleh pihak Mabes Polri kalau pidana.
Kalau perdata juga nanti kita harus dengan ahli dan sebagainya.
Jadi nggak boleh asal berpendapat seperti ini gitu, berpendapat seperti ini gitu.
Kemudian tadi kita misalnya sebagai jurnalistik pokoknya menyajikan.
Kan barang siapa warga negara Indonesia ada kewajiban 165 KUH pidana untuk memberitahukan.
Bukan menangkapnya, beritahukan saja supaya aparat penegak hukumnya menangkap.
Tapi kan sudah muncul di pemerintahan sebetulnya. Ya, bagus.
Jadi jangan salahkan kitanya, orang kita menjelaskan.
Beda loh. Secara hukum saya juga melihat Pak Teguh secara hukum. Mohon maaf saya potong.
Berbeda loh posisinya, Mas Reinhardt, Pak Teguh.
Kalau posisinya orang berada dalam posisi zero informasi.
Bapak tidak tahu, saya tidak tahu, Mas Buset tidak tahu.
Baru kemudian itu disajikan informasi itu sehingga orang menjadi tahu.
Tapi problem yang muncul hari ini di level Yasona Lawli, di level KPK.
Diduga memberikan informasi yang berbeda dengan fakta yang ada.
Sehingga bukan memberikan informasi problemnya, tetapi justru terjadi disinformasi.
Itu problemnya di situ.
Orang lain yang punya problem kan.
Masing-masing punya kewenangan memberikan informasi seperti itu.
Orang menilai ya silahkan saja.
Kalau saya dengar penjelasannya Pak Teguh kan ini memang bukan di core kasusnya.
Yang digarap ini adalah hal hal yang mungkin di pinggir-pinggirnya.
Sementara di bonggolnya sendiri, dugaan suapnya sendiri kan tadi belum masuk.
Kenapa? Karena yang diurus adalah apakah ini sesuai dengan undang undang pers atau tidak.
Tweetnya sebenarnya benar atau tidak.
Ini sebenarnya kan remah remahnya lah, bukan di core-nya.
Nah, menurut saya alangkah baiknya kalau justru PDIP fokus pada kasusnya.
Kalau terbuka mengatakan bahwa oke, saya akan membantu sepenuh hati kepada KPK.
Penegak hukum untuk menghadirkan Harun Masiku.
Saya tidak akan membuktikan. itu. Kan sudah diinfo. Ya.
Diimbau selama ini.
Nggak boleh orang ngatur bagaimana kita orang kena masalah hukum.
Orang yang ngatur seperti begini nggak bisa.
Itu framing politik.
Hukumnya harus apa yang saya lakukan seperti tadi.
Kalau soal Harun Masiku kan memang sudah jelas dihimbau.
Suruh masuk. Kalau saya tunjukkan sebagai kuasa hukumnya, saya cariin atau kasih kewenangan apa.
Keluarganya nunjuk saya, kita bisa bagaimana kerjasama dengan pihak KPK misalnya.
Kebetulan kan ada Jadi nggak bisa orang lain menentukan harus begini, harus begini, nggak bisa. Nggak, ini.
Ini kita memandang sebagai warga biasa.
Alangkah baiknya kalau partai dengan partai.
Kita jelaskan dengan baik juga. Jadi gini, kebetulan kan.
Saat ada masalah hukum, kita bisa. Kebetulan kan ada satu peristiwa-peristiwa yang terangkai gitu kan Pak ya.
Selain perlawanan tadi kalau istilahnya Mas Reinhardt juga ada fakta-fakta yang saling bertabrakan gitu.
Misalnya kenapa kok tidak ada penggeledahan di satu kantor ya PDIP gitu.
Padahal setiap OTT biasanya akan dilanjutkan dengan penggeledahan.
Kenapa Ada nggak sebentar, Pak.
Penggeledahan ternyata memang belum ada izinnya.
Karena memang dewan pengawas belum keluar.
Nah, Dewan Pengawas kalau kita lihat kan mengatakan loh, pimpinan aja belum mengajukan, bagaimana akan ada izin dari Dewan Pengawas.
Jadi ini adalah sebuah peristiwa yang membuat publik bingung.
Kenapa ada satu kasus yang seolah olah semua itu justru against terhadap penegakan hukum gitu.
Yang saya dengar justru orang orang di dalam KPK yang terlibat, yang aktif, yang dia dari awal itu menyelidiki kasus ini juga justru dipersoalkan.
Mereka bukan disupport dengan kebijakan pimpinan yang kuat, justru malah dipersalahkan gitu.
Dianggap sebagai pembangkang dan seterusnya.
Ini kan agak aneh gitu.
Justru ini berbahaya buat pemberantasan korupsi di masa depan.
Dan kalau menurut saya sudah putus asa lah, ini mau dibawa ke mana sih sebenarnya KPK kita.
Sebagai partai seharusnya kemudian PD Perjuangan ini melakukan apa?
Karena kan ini berkaitan dengan kadernya sendiri sebetulnya.
Sebenarnya sudah puluhan kader PDIP yang diproses secara hukum.
Dan jangan lupa kita yang paling besar itu adalah di travel check.
Itu jumlahnya begitu banyak kader-kader partai dan termasuk juga dengan kader PDIP.
Tapi tidak ada respon hukum yang demikian.
Kalau kita ambil pendekatan kuantitas, kualitas bahkan.
Kalau dilihat kualitas berapa jumlah suapnya itu jauh lebih besar daripada kasus ini.
Tapi bagi saya menarik.
Respon tersirat PDIP berarti ada sesuatu yang besar.
Di balik ini.
Apakah ada aktor lain?
Biar proses hukum yang akan mengejar situ.
Tapi bagaimana kemudian proses hukum akan mengejar kalau gangguannya begitu banyak.
Problem di KPK ini gangguan internal dan eksternal sedang banyak-banyaknya.
Gangguan dari luar penegakan hukum itu sendiri.
Di internal KPK gangguannya ada di level pimpinan menurut saya.
Bukan pada level penyelidik atau penyidik itu sendiri.
Saya mau menambahkan disinformasi yang begitu banyak yang disampaikan oleh Mas Bus.
Setiarso tadi menegaskan problem di KPK itu ada adalah ketika terjadi silang pendapat antara Dewan Pengawas dan pimpinan KPK.
Satu sisi pimpinan KPK menyatakan sudah memberikan informasi izin penggeledahan terhadap kantor DPP PDIP.
Di sisi yang lain berbeda pernyataan.
Dewan Pengawas menyatakan sampai sekarang kalau kita tanya pada pimpinan Dewan Pengawas.
Belum ada permintaan izin penggeledahan untuk kantor DPP PDIP.
Jadi ada something wrong di internal KPK sendiri.
Khususnya di level pimpinan atas proses hukum yang demikian.
Dilihat gestur Firly Bahuri tadi.
Juga mengindikasikan sesuatu yang agak janggal dan aneh.
Di luar pakem pimpinan KPK yang selama ini kita kenal.
Jadi menurut saya memang kasus ini sederhana sekali.
Kasus bribery itu kasus yang elemennya mudah sekali.
Karena tidak case building.
Tidak dibangun dari awal.
Tidak perlu nunggu audit dari PPK.
Kasus ini sangat sederhana.
Tapi yang dibuat, yang disasar adalah aktornya kompleks.
Terlebih lagi begitu banyak pihak-pihak yang punya benturan kepentingan di dalam kasus ini.
Sehingga yang terjadi ibarat kolam.
Bukan membuat jernih, tapi justru membuat kotor.
Termasuk yang dilakukan oleh tim PDI Perjuangan.
Saya tidak mau menyimpulkan demikian.
Silakan saja publik menilai.
Silakan saja publik menilai apakah tim hukum ini akan mengarahkan untuk membuat jernih proses penegakan hukum itu sendiri.
Tantangan bagi Pak Teguh.
Arahnya mau ke mana? Nah, makanya tunggu.
Kita buktikan ada tindak pidana atau tidak.
Kemudian jangan partai yang disalahkan misalnya ada.
Kemudian apa perbuatan KPK itu benar misalnya.
Kan sudah kita laporkan juga ke Dewan Pengawas.
Misalnya pers nanti kita adukan ke Dewan Pers.
Kalau ada pidananya nggak nanti kita pidanakan.
Juga akan mengadukan ini?
Kan baru besok legal opinion. Jadi.
Masa strategi kita kita sebutkan sekarang?
boleh nggak sih pak teguh
Ini tantangan bagi penegakan hukum.
Berkurang. Saja itu. Mau.
Mengacak atau
Hak seseorang.
Untuk memprotek dirinya kalau tidak melakukan suatu tindak pidana. Oke.
Disangka melakukan tindak pidana.
Padahal fakta-faktanya nggak ada.
Terakhir Pak Teguh, jadi mau mengacak atau menjernihkan?
Saya pinjam istilahnya dari Bang Donald.
Makanya ikutin Versi
Hukum Teguh Samudra.
Ikutin pendapatnya Teguh Samudra yang benar.
Gitu loh. Jangan ikut yang lain kan.
Yang lain persepsinya beda-beda.
Ini hukum advokat nih.
Saya permudah tugas Pak Teguh dengan menelusuri apa yang kita Nanti kita bahas lagi soal itu.
Kita harus break dulu ya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, terakhir kita sebelum tutup diskusi pada malam hari ini.
jadi mas budi setiap saat tadi apa yang ingin disampaikan
Anda simpulkan?
Kalau kita mau betul-betul membuka kasus pasca OTT Wahyu Setiawan ini sampai ke akar-akar sampai dengan tuntas begitu.
Oke, jadi ini kan sebenarnya momentum yang baik untuk membuktikan apakah klaim pemerintah dan DPR juga bahwa revisi Undang-Undang KPK itu dibuat untuk memperkuat KPK.
Atau justru sebaliknya.
Yang terjadi menurut saya sampai sekarang belum ada pembuktian bahwa itu memperkuat.
Karena ketika ada kebutuhan untuk melakukan tindakan hukum.
Katakanlah penyitaan atau penggeledahan.
Justru yang terjadi adalah proses birokrasi yang sangat panjang.
Jadi harusnya momentum atau kecepatan itu adalah menjadi faktor utama ketika OTT seperti yang dilakukan di OTT sebelumnya adalah justru malah terhambat kan.
Dia undang-undang membatasi gerakan KPK yang biasanya cepat itu menjadi sangat rumit.
Sehingga akibatnya bukan kejelasan kasus, malah kasus yang kabur.
Nah, yang kedua adalah sebetulnya ini juga pembuktian.
Buat Pak, apa namanya, kesempatan buat Pak Firly untuk membuktikan.
Apakah proses terpilihnya di DPR yang selama ini banyak catatannya itu bisa dibersihkan kalau dia melakukan gerakan gerakan yang ya memang sebetulnya diharapkan publik.
Korupsi ini kan harus diusut sampai ujungnya.
Apa yang dia lakukan sesuai dengan proses hukum atau tidak.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Untuk PDI Perjuangan bagaimana?
Ya, kalau untuk PDI Perjuangan menurut saya.
Tindakan tindakan atau langkah langkah politik yang terkesan defensif itu justru menurut saya merugikan partai.
Kenapa? Karena orang jadi bertanya-tanya.
Ketika seorang menteri dari PDIP ini kok melindungi seorang tersangka yang kebetulan kader partai itu.
Kenapa kok ada gerakan semacam katanya hukum, tapi sebenarnya pembentukan opini publik juga di masyarakat.
Sehingga ini all out oleh partai.
Oleh kader-kader partai yang dilakukan serentak untuk membatasi kasus ini.
Mungkin agar tidak melebar ke mana mana.
Ini kan menjadi pertanyaan publik juga.
Ini adalah nasib kasus ini akan ditentukan oleh seberapa kuat komitmen anti korupsi di PDI.
Dan juga seberapa kuat sebenarnya KPK yang sekarang ini secara kelembagaan bisa mengatasi problem-problem conflict of interest.
Problem-problem hambatan yang dari partai penguasa dan seterusnya.
Ini tantangannya menurut saya di situ.
Bang Donald, dari Anda bagaimana kesimpulan Anda?
Kalau tujuan tim hukum ini clear pada persoalan hukum dan jantung hukum, bagi saya itu hak hukum.
Tapi tujuannya kalau menandingi opini ini menurut saya opini publik nggak akan bisa dikalahkan.
Framing politik begitu tadi kata.
Opini publik beranjak juga dari rasionalisasi kasus ini.
Publik kan paham hukum, tahu.
Hari ini kita melihat ada foto, ada video.
Bahwa yang bersangkutan sudah pulang ke Indonesia.
Tapi di tataran penegak hukum, tataran partai masih juga membangun justifikasi bahwa yang bersangkutan masih di luar negeri.
Opini publik dan rasionalisasi publik menurut saya tidak akan bisa dikalahkan pada wilayah itu.
Oke, oke, baik. Pak Teguh, dari Anda singkat.
Sekarang kita lihat sumbernya dari mana Tempo dapat itu.
Secara hukum bisa dipercaya nggak?
Hukum harus ada buktinya dong, faktanya dong.
Terus kemudian masyarakat suruh percaya begitu.
saya jam sedikit
Saja nggak percaya ya.
Itu adalah bukti yang bisa kami peroleh dengan standar dan sesuai dengan kode.
Nah, serahkan kepada aparat penegak hukum.
Kita malah berterima kasih kalau memang benar.
Sudah ada di media Pak, nggak perlu diserahkan, tinggal buka aja.
Maksudnya kan bukti itu kan dipertanggungjawabkan.
Nggak bisa main buka itu aja.
Yang membuat video itu siapa?
Yang buat CCTV siapa?
Kan harus diaudit semuanya.
Kita PDI selalu concern untuk penegakan hukum.
Apalagi tindak pidana korupsi.
Kita tidak pernah membela siapa pun juga.
Kemudian jika pun melakukan misalnya contoh tadi.
Waktu penggeledahan nggak bisa terus.
Orang nggak memenuhi syarat undang-undang yang baru.
Lihat pasal 70 B, 70 C ketentuannya ada.
Kemudian ada nggak misalnya hal-hal yang tidak benar dari oknum yang
Menjalankan tugas penegakan hukum nggak sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Siapa yang disalahkan?
Apakah KPK-nya atau oknum-oknumnya?
Kita juga lapor ke Dewan Pengawas.
Yang lainnya kita masih sebentar lagi membuat legal opinion.
Perbuatan apa yang dilakukan dalam berita-berita yang nggak benar.
Tapi kan masyarakat nggak akan percaya dengan berita-berita kalau faktanya tidak seperti itu gitu loh.
Pak, berita benar atau tidak kan bisa dibuktikan setelah pengadilannya.
Makanya peradilannya harus jalan.
Ada yang masih tersangkanya masih ada jalan.
Bukan kok PDI yang.
Nggak concern PD-nya menutupi anggotanya.
Tegas ketua umum. Termasuk tidak.
Termasuk tidak menutupi keberadaan Harun Masiku?
Tidak, kan PDIP sudah jelas kalau ada anggotanya terkena.
Masalah akan diberikan sanksi yang tegas.
Selama ini jelas seperti itu.
Nggak ada gitu.
Hukum, kita bicara soal hukum.
Ada nggak perbuatan yang dilakukan?
Berdasarkan bukti-bukti yang ada.
Kalau ada silakan.
terima kasih banyak mbak teguh mbak surya
Terima kasih Bang Noel, terima kasih. Sayangnya durasi kita.
Cukup singkat. Kita sudahi diskusi ini sampai ini.
Kita tunggu seperti apa kemudian langkah hukum ke depan dan pembuktian kasus ini seperti apa.
Terima kasih banyak Bapak sekalian sudah hadir di Layar Demokrasi.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.